Jelang Hari Raya Idul Adha, para penjual hewan kurban mulai banyak dijumpai di sejumlah titik.
Di Pasar Kambing Tanah Abang, Jakarta Pusat, penjual hewan kurban nampak mulai bergeliat.
Pedagang pun mulai membangun kandang baru untuk menampung hewan kurban dalam jumlah banyak.
Meski masih sekitar 4 pekan lagi, tak sedikit dari para pembeli yang telah memberikan down payment.
Atau tanda jadi pembelian kambing ataupun sapi untuk dikurbankan pada Idul Adha nanti.
Kalau saat ini baru.
Ada, udah ada. Cuman dia nggak mau dipilok, ditandain.
Pokoknya dia udah ngenalin aja itu dombanya anu, sapinya anu.
Iya, ada pelanggan.
Dan lagi kita namanya udah DP begitu kan, kita nggak sembarangan DP.
Kita urus, kita rawat sampai haknya.
Sementara itu, petugas UPTD Pasar Hewan dari Dinas Perikanan dan Peternakan Purwakarta, Jawa Barat.
Memperketat pemeriksaan kedatangan hewan.
Hal ini dilakukan setelah adanya temuan dua ekor sapi yang terpapar penyakit LSD yang menular.
Penjualan sapi di Pasar Hewan Purwakarta diketahui mulai meningkat hingga dua kali lipat.
Salah seorang pedagang mengaku mampu menjual hingga 80 ekor sapi.
Di mana di hari biasa hanya bisa menjual antara 30
Hingga 40 ekor saja.
Selain itu, harga jual sapi juga naik rata-rata Rp1 juta per ekor.
Kenaikannya 1 juta per ekornya.
Untuk kenaikan harga sapi.
1 juta. Per ekor? Iya.
Dari awalnya berapa sih, Pak?

Sekarang dua-dua. Misalkan.
15 ya 16 itu belum begitu. Ntar kalau udah.

Para pedagang memperkirakan penjualan sapi di Pasar Hewan Purwakarta.
Akan semakin meningkat hingga datangnya Hari Raya Kurban.
Tim Liputan CNN.
CNN Indonesia.